Harus dapat keadilan. Oh, jadi Elsa yang
Benar-benar mimpi buruk buat keluarga kita, No. Mah, aku kantor polisi.
Ya, kamu hati-hati sayang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ayo, yuk. Yuk. Kasus apa nih, Dan?

Kalau bisa papa nganterin Rena setiap hari ke sekolah.
Ya udah, Rena masuk sama Ancus ke dalam ya.
Belajar yang pintar.
Oke. Kalau gitu saya sama Rena masuk ke dalam dulu ya, Pak Bos.
Tolong jagain Rena baik-baik.
Elsa sudah dibawa ke kantor polisi belum ya?
Selamat siang, Pak Aldebaran.
Selamat siang, Pak.
Maaf Pak, saya mau tanya.
Elsa sudah dibawa ke kantor polisi belum ya?
Kami sudah bawa Bu Elsa ke kantor polisi, Pak.
dedeknya ada tiga kantor polisi
Terima kasih banyak, Pak.
Saya segera ke sana.
Hari ini penderitaan kamu dimulai, Elsa.
Apa polisi udah punya bukti?
Pasti dia ketakutan.
Jadi si Gary beneran diem-diem naksir Kiki ya?
Emang si Kiki ini kan imut, gemesin.
Jadi udah pasti banyak yang suka.
Biarpun dia ndak jelek sih dibandingin si Uya.
Eh, Kiki apa-apaan sih?
Masa mikirin Gary?
Tapi Gary bahaya ndak ya?

tapi punk senyum nyoke
tingkat di gerbang ya
saya terima nikah dan kaunya
Kamu jangan menikah dengan dia.
Aku yang tulus mencintaimu.
Kalau sampai Gary.
Ngacauin pernikahan aku sama Mas Randy.
Kiki nggak tinggal diam.
Hati-hati kalau jalan.
Lu nih kayak banteng tau gak?
Nyeruduk mulu, nyeruduk mulu.
Ya situlah yang jalannya nggak bener.
Makanya matanya tuh dipakai.
Berhasil juga kita.
tos dulu dong
Yaudah, yuk.
Menurut kesaksian Pak Surya.
Bu Sarah pernah bilang ke Pak Surya.
Bahwa pelaku pembunuhan yang sesungguhnya.
Adalah Bu Elsa.
Kalau Bu Sarah tidak pernah bicara seperti itu ke Pak Surya.

Sedangkan kesaksian dari Pak Sumarno.
Bahwa 5 tahun yang lalu.
500 juta agar dia pergi.
Dari Jakarta.
Sehingga tidak pernah bisa.
apakah itu yang dipaksa
Kantor polisi untuk.
apa yang berlaku
Keterangan.
Lalu.
ke pak surya
bahwa lima tahun yang lalu
Elsa pernah mengancam.
agar dia pergi dari jakarta